Dan bahkan kemudian membangun koalisi yang ditindaklanjuti dengan penetapan capres dan cawapres.
Tentu ini adalah situasi yang di luar nalar kami.
Oleh karenanya ini kan akan dibahas lah gitu ya, dikupas.
Tim 8 akan melaporkan kepada Majelis Tinggi Partai.
Dan kemudian tentu Majelis Tinggi Partai akan merespon.
Dan ketua majelis tinggi partai nanti akan.
Mengambil kesimpulan. Setelah itu akan disampaikan kepada media.